Cibubur kini termasuk salah satu kawasan yang dilintasi Transjakarta rute Terminal Depok BNN Cawang.
Sejak uji coba pada 19 Juli lalu, antusiasme warga Cibubur dan sekitarnya terus meningkat.
Selain hemat biaya, keberangkatan bus sejauh ini dinilai tepat waktu.
Untuk mengetahui pantauan pengoperasian bus Transjakarta di Cibubur, kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Femi Afriyadi.
Selamat pagi, Femi. Bagaimana dengan kegiatan ataupun arus lalu lintas bus Transjakarta di kawasan Cibubur? Apakah memang sudah terlihat padat pagi ini?
Selamat pagi Yuda, selamat pagi Anissa.
Kalau seperti yang Anda lihat mungkin memang pagi ini tidak begitu ramai jalanan di kawasan ini.
Lalu lintas di sini juga relatif lebih sepi karena memang mungkin karena hari ini adalah hari Sabtu.
Di mana aktivitas.
Perkantoran juga tidak berlangsung pada hari ini.
Tapi yang akan saya sampaikan hari ini adalah bagaimana kawasan ini juga kini ditambah oleh sebuah tenda seperti ini berwarna merah dengan beberapa orang petugas yang saat ini berada di bawah tenda tersebut.
Tenda ini memang dikatakan darurat karena memang ini terkait dengan adanya kebijakan dari PT Transjakarta sendiri untuk membuka rute baru.
Kawasan Cibubur ini, depan Cibubur Junction ini menuju ke Jakarta atau tepatnya di kawasan BKN dan BNN di Cawang begitu.
Dan ini sudah berlangsung sejak tanggal 19 Juli lalu, Yuda dan Anissa, dan saat ini uji coba untuk rute baru Transjakarta dari Cibubur menuju ke UKI ataupun juga kawasan Cawang ini juga sudah berlangsung sampai hari ini.
Tapi memang walaupun kondisinya seperti ini, darurat seperti ini.
Antusiasme warga untuk menggunakan ataupun juga naik dan menggunakan moda transportasi Transjakarta sejak 19 Juli lalu sudah cukup tinggi memang.
Walaupun hari ini saya tidak melihat ada bus yang beroperasi karena memang sejak masa uji coba ini hanya 5 bus yang dioperasikan dan ini dengan durasi yang tertentu.
Jadi memang saat saya melaporkan saat ini tidak ada bus yang manggal di sini untuk mengambil penumpang.
Begitu Yuda dan juga Anissa.
Ya, Femi, jika berbicara mengenai antusiasme masyarakat yang semakin meningkat setiap harinya, meskipun sekarang belum ada bus, baru ada 5 armada.
Apakah akan ada penambahan armada bus Transjakarta ke Cibubur ini nantinya?
Ya, kalau bicara mengenai antusiasme warga sendiri, saya kemarin sempat mewawancarai beberapa orang penumpang yang mengatakan bahwa mereka sangat terbantu sekali dengan adanya rute baru ini.
Karena dengan.
Adanya rute baru ini, beberapa penumpang yang berasal dari kawasan Cibubur ini bisa lebih hemat biaya, yang pertama, yang kedua juga lebih hemat waktu.
Dan dengan durasi dan keberangkatan yang tepat waktu juga membuat mereka juga lebih cepat sampai di kantor begitu.
Ini khusus bagi para pekerja-pekerja yang akan menuju ke daerah perkantoran mereka yang ada di Jakarta Pusat ataupun juga Jakarta Timur begitu.
Dan sementara untuk tarif sendiri memang juga cukup hemat karena ini terintegrasi dengan semua koridor.
Hanya membayar Rp3.500 saja.
Dan antusiasme ini juga didukung oleh pembayaran pembayaran yang juga cukup memudahkan bagi para penumpang.
Dan jika di hari kedua uji coba sendiri memang tidak semua kursi yang terisi penuh oleh penumpang.
Namun kemarin saya melihat semua kursi terisi penuh oleh para penumpang dan bahkan juga ada yang berdiri.
Ini juga menunjukkan bagaimana warga menyambut baik bahwa pelayanan bus Transjakarta.
Untuk warga Cibubur ini sangat membantu dan memudahkan.
Bahkan bisa memangkas waktu mereka selama berada di jalan hampir selama 45 menit begitu, Anissa.
Dan ini diharapkan bisa menjadi angin segar bagi warga Cibubur yang selama ini mungkin menggunakan beberapa angkutan-angkutan pilihan.
Sehingga membuat mereka juga tidak nyaman begitu. Mungkin dengan adanya Transjakarta ini mereka bisa lebih.
untuk menggunakan bisa lebih hemat
dan lebih terbantu untuk menggunakan

Menggunakan moda transportasi publik seperti ini. Anissa.
Dan untuk penambahan moda ataupun juga unit sendiri.
Sampai saat ini saya tidak mendapatkan konfirmasi akan ada penambahan.
Dan masa uji coba ini juga tidak terkonfirmasi sampai kapan.
Karena memang baru berlangsung kurang lebih selama 4 hari.
Dan ini masih 5 bus atau 5 unit yang dioperasikan untuk kedua rute ini.
Terima kasih Femi Apriyadi untuk informasi Anda langsung dari Cibubur.
Terkait dengan pengoperasional bus Transjakarta di kawasan Cibubur.